jangan lupa like share dan subscribe ya

Kita. Kementerian, ya sama saja itu, tapi itu bagian saya itu.
Reshuffle, udah. Saya itu.
Kayak gini nggak bisa jalan.
Sudah di depan mata, uangnya ada, uang-uang kita sendiri.
Tinggal belanjakan produk dalam negeri aja sulit.
Dan akan saya
Betul, saya minta nanti ke Pak Jaksa Agung.
Jangan sampai ada barang-barang impor.
Masuk ke sini dicap produk dalam negeri.
Karena sering di marketplace itu ada yang namanya agregator.
Jangan dipikir kita nggak ngerti.
Saya peringatkan dulu dua kali.
Perusahaan teknologi yang
Nih, hati-hati, nggak mau saya.
Besoknya sudah hilang.
Ini saya enggak mau, besoknya hilang. Oke.
Tapi jangan hanya dua ini, yang lain akan saya pantau.